Sebagai proyek eksplorasi energi skala besar.
Pembangunan dan operasi PLTP Sarula di Tapanuli Utara.
Diharapkan dapat memberikan manfaat bagi kehidupan masyarakat sekitar.
Kini satu unit dari pembangkit listrik tenaga panas bumi Sarula telah beroperasi.
Dan masih ada dua unit lainnya yang juga akan segera menyusul.
Lantas bagaimana kehidupan warga di sekitar proyek tersebut?
Setelah berproses lebih dari 20 tahun, pada Maret 2000.
Unit Silangkitang, salah satu unit dari pembangkit listrik tenaga panas bumi Sarula.
Yang dikelola oleh Sarulla Operation Limited.
Beroperasi menghasilkan 110 MW listrik yang dijual kepada PLN.
Dua unit lainnya dengan kapasitas hasil yang sama juga akan segera beroperasi.
Dalam proses yang bertahun-tahun tersebut.
Ada warga yang hidup berdampingan dengan proyek ini.
Pertanyaannya adalah, selama berproses hingga akhirnya beroperasi.
Apakah proyek pembangkit listrik tenaga
Panas bumi Sarula ini memberikan dampak baik atau malah sebaliknya.
Natal Gultom, warga Dusun Silangkitang Dolok,
Bercerita tentang pengalamannya bekerja di proyek pembangunan unit Silangkitang, PLTP Sarula.
Saat itu dia bekerja sebagai salah seorang pengawas.
Pada subkontraktor lokal yang turut dalam proyek konstruksi unit tersebut.
Natal terhitung sebagai pekerja berkeahlian.
Saat masa konstruksi, ada banyak warga lokal yang bekerja di proyek.

Sejumlah warga yang biasanya bertani atau menjadi buruh tani.
Lebih senang bekerja di proyek karena kepastian gaji yang didapat setiap bulan.
Pada masa konstruksi, harapan warga akan perbaikan kondisi ekonomi pun meningkat.
Selain menampung banyak pekerja, aktivitas ekonomi warga dan perusahaan subkontraktor lokal berkembang.
Namun setelah 2 tahun berjalan, masa konstruksi di unit Silangkitang usai.
Harapan mereka pun meredup.
Mereka membuat lowongan tuh khusus yang buat sarjana aja.
Semacam S1 atau D3 atau apa.
Itu saja sih.
Kalau untuk yang SMA sederajat sih nggak ada.
Sekarang, sejumlah warga yang hidup berjarak hanya sekitar 200 meter dari unit Silangkitang mengeluh.
Mereka menyebut suara dan getaran dari operasi turbin proyek pada malam hari.
Kerap mengganggu dan menimbulkan kecemasan.
Terlebih bagi para orang tua.
Sejumlah warga juga menduga operasi unit Silangkitang merusak struktur tanah.
Menurut mereka, ini terindikasi dari longsor yang terjadi beberapa kali di daerah tersebut.
Kami malam-malam itu kan nggak bisa tidur.
Kami minta sama orang itu kebisingan tidak ada ditanggapi.
Usul-usul kita dulu relokasi, buat kampung baru.
Kita masih memiliki lahan yang luas.
Jadikan ini sebagai sebuah lokasi khusus yang akses orang ke sana mestinya terbatas.
Banyak hal yang memiliki kerawanan-kerawanan di situ.
Tempat tinggal dan rumah orang di situ mepet betul dengan industri itu.
Ketika ada kejadian, ini akan jadi korban yang tidak bisa ditangguhkan.
Pihak Sarula Operations membantah seluruh pernyataan warga lewat hak jawab yang dikirimkan kepada redaksi CNN Indonesia.
Menurut mereka, tidak benar jika Sarula Operation Limited hanya menerima pekerja berstatus sarjana.
Hingga Mei 2017, masih ada sekitar 3.000 pekerja lokal yang bekerja di proyek PLTP Sarula.
Khususnya di unit Namorai Langit 1 dan 2.
Orang di antaranya merupakan pekerja dengan keahlian.
Sarulla Operation Limited juga menyatakan bahwa tingkat kebisingan di wilayah proyek mereka masih di bawah ambang batas kebisingan.
Yang ditetapkan keputusan Menteri Lingkungan Hidup tahun 1996 tentang baku tingkat kebisingan.
Mereka juga membantah bahwa proyek Sarula merusak struktur tanah karena longsor hanya terjadi dua kali di daerah tersebut.
Sarula Operations Limited merasa sudah menerapkan sistem pengelolaan lingkungan.
Yang baik. Dan pada saat ini masih dalam stage implementasi disertai dengan kegiatan monitoring evaluasi yang dilakukan oleh beberapa pihak.
Pertama tentunya oleh pemerintah sebagai pemberi izin kita.
Yang kedua, ada juga dari pihak eksternal, lenders.
Jadi kita setiap 6 bulan dari Lendas mengevaluasi bagaimana penaatan terhadap semua ketentuan pengelolaan lingkungan yang ada di Sarulla Project.
Sampai saat ini berjalan cukup baik.
Karena evaluasi ini kan selalu berhubungan dengan financing.
Kalau kita tidak comply, misalnya salah satu requirement pengelolaan lingkungan yang dipandang misalnya lenders bisa berpotensi merusak lingkungan.
Tentunya mereka tidak akan memberikan pinjaman selanjutnya misalnya.
Dan itu sangat vital bagi kita.
Sarula Operations Limited juga telah melakukan sejumlah program tanggung jawab sosial dan lingkungan.
Yang dimulai pada masa
Konstruksi sebelum mereka mendapatkan keuntungan.
Hingga saat ini, program-program di bidang pendidikan dan pertanian masih berjalan.
Jadi ada beberapa desa yang mengalami kesulitan untuk suplai air bersih, air minum sebenarnya.
Dan kita bantu untuk pipanisasi air sampai ke desa.
Nah, kemudian untuk di pendidikan sendiri sampai pada hari ini.
Sejak November 2015 kita menyediakan kursus bahasa Inggris gratis untuk anak-anak yang ada di
Sekitar lokasi proyek kita untuk tingkat SD sampai dengan SMP.
Untuk pertanian dan restorasi mata pencaharian kita melakukan beberapa pelatihan.
Ini kita karena masih dalam masa konstruksi.
Ke depannya kita akan menciptakan satu, kita sedang merencanakan mendesain satu program yang lebih sifatnya itu sustainable.
Ada harapan besar masyarakat Tapanuli Utara, khususnya yang hidup di sekitar proyek PLTP Sarula.
Bahwa proyek eksplorasi kekayaan alam itu.
Dapat meningkatkan kesejahteraan hidup mereka.
Tentu, peningkatan kesejahteraan masyarakat tidak bisa digantungkan hanya pada pihak swasta.
Pemerintah diharapkan dapat menjembatani dan mengambil tanggung jawabnya.
Menyejahterakan warga daerah yang telah menyumbang energi bagi negara.
Yan Prabudi, Sumatera Utara.